Beberapa tahun belakangan, Korea Selatan menjadi incaran pelajar Indonesia untuk melanjutkan studi pendidikan.
Jalur beasiswa diserbu pelajar meski proses seleksinya terbilang tak mudah.
Lalu bagaimana pengalaman mendaftar beasiswa di negeri Ginseng dan mengapa terpincut melanjutkan pendidikan ke Korea Selatan? Bergabung Rizky Maulana.
Kabar baik, kabar baik, Mbak.
Mohon maaf lahir batin ya.
Terima kasih Rizky sudah bergabung dengan Korean Corner malam hari ini.
Boleh diceritain, di-share dong ke kita pengalaman pendaftaran pada saat 2015 kalau saya nggak salah.
Ya, betul betul betul.
Boleh di-share dong, Rizky? Sebenarnya ya.
Awalnya sih sebenarnya dari kesempatan saya mendapatkan beasiswa untuk pertukaran pelajar.
Dari situ saya kenal dengan senior yang kebetulan.
Juga mendapatkan beasiswa sejenis serupa, yaitu KGSP.
Dari situ saya mulai bertanya dengan beliau apa yang harus saya siapkan, apa aja benefitnya.
Nah, setelah pulang ke Indonesia, saya sudah mulai mempersiapkan dokumennya satu persatu.
Karena seperti yang diketahui bahwa KGSP kan banyak banget peminatnya.
Dan dokumen-dokumen yang dibutuhkan juga banyak.
Oleh karena itu, pada saat itu saya mulai mempersiapkan dokumen itu sejak 2000.
Jadi sekitar 3-4 tahun saya mempersiapkan semua dokumen-dokumennya.
Sampai akhirnya saya mendapatkan beasiswa di 2015 seperti itu.
Oke, pada saat itu apply untuk S2 ya, betul?
Iya betul, saya apply untuk S2.
Untuk S2 melalui jalur GKS ya, Global Korean Scholarship.
Ya, saya melalui jalur GKS yang dulunya namanya bukan GKS, dulunya namanya KGSP.
Cuma sekarang udah diganti jadi GKS ya, Global Korean.
Sebenarnya sama sih.
Dan akhirnya membuahkan hasil waktu itu diterima di salah satu universitas.
Dan jurusannya boleh di-share ke kita?
Oke, ya, waktu itu saya keterima di Universitas IU University.
Jurusannya Financial Engineering.
Dan ya untuk bahasa saya di Keimyung University.
Jadi ada dua universitas kebetulan.
Pertama bahasa selama satu tahun di Keimyung University.
Lalu S2-nya di Ajou University di Suwon.
Oke, ini juga sekaligus menjawab.
Banyak pertanyaan orang di luar sana.
Kalau pengennya pengen apply beasiswa ke Korea Selatan.
Mungkin nggak semuanya belajarnya atau prosesnya itu kan menggunakan bahasa Inggris.
Memang ada waktu 1 tahun untuk belajar bahasa Korea dulu.
Baru boleh kuliah gitu ya?
Nah, sebenarnya salah satu alasan saya juga kenapa kuliah dan memilih beasiswa ini.
Karena program beasiswa.
Beasiswa ini adalah salah satu program beasiswa yang menawarkan tidak hanya beasiswa untuk program yang ingin kita ambil.
Baik itu S1, S2, atau S3.
Tapi juga termasuk sekolah bahasanya.
Jadi buat teman-teman yang ingin mendaftarkan KGSP tidak perlu takut.
Karena saya pribadi pun ketika sebelum mendaftar ini saya kemampuan bahasa Korea saya nol.
Tidak tahu sama sekali.
Dan kita diberi kesempatan belajar selama satu tahun.
Belajar bahasa Korea.
Cara.
Membaca Hangul sampai juga level terakhir.
Kurang lebih seperti itu.
Dan 1 tahun itu cukup ya?
Cukup bahkan langsung mungkin bisa lancar ya untuk berbahasa Koreanya ya.
Nah, ini tergantung masing-masing orang, tergantung sih.
Cuma kalau untuk saya yang tadinya bergerak dari nol,
Untuk bertahan hidup itu lebih dari cukup.
Oke, itu juga salah satu yang terpenting ya.
Rizky, ini kan juga sekaligus banyak kita mendengar cerita, banyak yang sharing di luar sana juga.
Proses seleksinya itu tidak mudah.
Iya kan, prosesnya panjang, seleksinya panjang.
Ada tahap 1, tahap 2.
Bahkan banyak juga teman teman di luar sana yang mungkin sudah mencoba lebih dari 1, 3, 5 kali.
Ya kan, di tes yang atau percobaan mungkin yang ke-8, ke-10 akhirnya baru keterima.
Memang sebegitu susahnya ya?
Ya, kalau dikatakan susah atau tidak, bisa dibilang sangat susah.
Kenapa? Karena kan yang teman-teman
Pahami juga KGSP atau Korea itu sendiri kan peminatnya banyak banget ya.
Untuk Indonesia sendiri pada saat itu kuota saya hanya 10 orang.
Tapi yang mendaftar itu sekitar 800 sampai 900 orang.
Jadi otomatis kita kan satu lawan 90 orang kan, kurang lebih seperti itu kan.
Nah, itu sebenarnya salah satu mengapa beasiswa ini juga lumayan susah.
Yang kedua adalah dokumen-dokumen yang harus dipersiapkan itu yang banyak banget.
Jadi perlu waktu untuk mentranslate.
Untuk menyiapkan esai dan untuk mengisi semua dokumen-dokumen yang dibutuhkan untuk beasiswa itu.
Makanya kebanyakan dari teman-teman sih banyak yang bertanya juga, ini susah ya?
Susah sebenarnya kalau saya bilang boleh bisa bilang dibandingkan dengan beasiswa-beasiswa lain sebenarnya sama saja.
Cuma yang membedakan yang pertama adalah karena kebetulan K-pop lagi hits.
Jadi peminatnya banyak banget.
Yang otomatis kita rasionya 1 dibanding 90, contohnya seperti saya.
Banyak yang mendaftar beasiswa tapi belum tahu nih saya mau ngambil jurusan apa.
Jadi kita ketika menulis esai sendiri pun banyak yang bingung.
Nah, itu sih sebenarnya untuk beasiswa KGSP sendiri sebenarnya poin pentingnya adalah.
Mengapa kita mengambil jurusan yang ingin kita pelajari dan kenapa harus Korea, itu harus kita bisa jelaskan di esai kita.
Nah, kebetulan banyak teman-teman yang kurang paham di situ, makanya banyak yang gagal juga.
Jadi harus tahu goals-nya.
Mau ke mana dulu, apa yang dicapai?
Sehingga itu juga menjadi salah satu syarat.
Rizky, ini sesuai dengan judulnya ya.
Terpincut beasiswa Korea Selatan.
Pada saat itu, apa yang membuat Rizky terpincut dengan beasiswa?
Kan banyak negara yang menawarkan beasiswanya juga.
Kenapa Korea Selatan?
Kayaknya pada saat itu kayaknya bukan K-popers nih kalau saya lihat.
Kemudian ketika menjalani pendidikan di sana ya. Betul, betul, betul. Saya
Apa yang membuat kualitas pendidikan di Korea Selatan ini betul salah satu yang terbaik di dunia?
Mungkin pertanyaan pertama terkait mengapa saya memilih beasiswa Korea ini.
Pertama sebenarnya kayak yang tadi disampaikan, saya nggak tahu K-pop sama sekali awalnya.
Jadi saya tidak tahu tentang Korea secara detail.
Cuma yang membuat saya tertarik di program ini adalah beasiswanya itu sendiri, KGSP.
Karena beasiswa ini yang setahu saya, sepengalaman saya, satu-satunya beasiswa.
Yang tidak hanya memberikan beasiswa untuk S1, S2, S3, tapi juga kesempatan untuk belajar budaya dan bahasa.
Seperti yang teman-teman tahu.
Juga bahwa kan sekarang bilingual Inggris itu udah, menurut saya sih udah tidak, bukan sesuatu hal yang istimewa lagi.
Jadi kita harus belajar sesuatu yang lebih.
Salah satunya ya belajar bahasa ketiga.
Pertama, banyak perusahaan-perusahaan besar seperti Samsung, LG yang ada di Indonesia.
Jadi saya kepikirannya kalau saya kuliah di Korea, otomatis ketika saya balik, perusahaan-perusahaan ini bakal mencari orang-orang yang pernah belajar di Korea.
Tahu culture Korea, dan tahu bahasa Korea.
Dan mengenai seberapa baguskah kualitas pendidikan Korea, saya boleh bilang Korea untuk masalah pendidikan mereka all out sekali.
Kenapa saya bisa bilang seperti itu? Karena gini.
Di Korea itu untuk semua warga negaranya ada 4 kewajiban yang harus mereka penuhi.
Yang pertama, salah satunya adalah bayar pajak.
Yang kedua adalah mempertahankan negaranya dengan itu cowok-cowoknya kan pada berangkat ke army tuh.
Nah, itu salah satunya.
Dan yang paling penting adalah pendidikan.
Jadi semua orang di Korea harus mengenyam pendidikan.
Nah, oleh karena itu, bahkan univ-univ atau profesor-profesor yang ada di universitas itu kebanyakan berasal dari jebolan-jebolan universitas nomor satu di dunia.
Jadi ketika saya belajar di sana, proses-prosesnya itu sudah bisa dibilang apa ya, kualitasnya emang worldwide gitu.
Mereka sudah kurikulumnya mengikuti.
Kurikulum universitas top dunia, lalu juga research-nya juga.
Ketika kita mau melakukan research, itu gampang banget nyari data di Korea.
Dan semuanya gratis. Gitu.
Jadi standarnya standar internasional ya.
Itu juga mungkin menjadi salah satu alasan mengapa kualitasnya diakui sekarang ya di dunia ya.
Jadi selain terpincut beasiswa, terpincut bekerja juga karena sampai sekarang akhirnya lanjut ya bekerja di sana ya?
Terima kasih Rizky sudah sharing ke kita.
Mungkin banyak sekali yang menonton dan akhirnya sampai mungkin setelah menonton wawancara ini akhirnya tahu nih, oke.
Jadi salah satu kuncinya adalah tahu dulu mau ambil jurusan apa, kemudian goalsnya apa.
Sehingga nanti nggak bingung gitu ya, nggak ke kiri ke kanan, sehingga ya langsung straight forward intinya gitu ya.
Oke, terima kasih Rizky.
Sehat dan juga sukses selalu.
네, 감사합니다. 감사합니다.